Sebelumnya, warga Kampung Akuarium Pasar Ikan Jakarta Utara melakukan protes atas penggusuran yang berlangsung Senin ini.
Warga memblokade jalan menuju pemukiman dan beraudiensi dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pukul 7 pagi eskavator mulai dioperasikan untuk merobohkan bangunan.
Kios-kios besar ikan di sebelah Museum Bahari menjadi titik pertama penggusuran.
Sementara itu warga Kampung Akuarium memblokade jalan menuju pemukiman.
Sembari melantunkan zikir, perwakilan warga Upi Yunita beraudiensi dengan Camat Penjaringan Jakarta Utara Abdul Muhid di tengah kerumunan.
Warga meminta penangguhan penggusuran. Meski tanpa perlawanan dari aparat, penggusuran tetap berjalan.